Seputar COVID-19 dalam segmen Tanya Dokter berikut ini kita akan bertanya tentang bagaimana sih caranya menjaga daya tahan tubuh terutama pada anak. Kita akan tanya langsung bersama dengan Dr.
Herdiana Hanindita, dokter spesialis anak di Surabaya, Jawa Timur. Selamat sore, dokter. Hai, selamat sore Mbak Mevri, apa kabar? Sehat, dokter. Dokter Meta, bagaimana kondisinya, sehat? Alhamdulillah, baik-baik aja.
Baik dokter, ini ada sejumlah warganet yang kepo sekali tentang COVID-19, terutama tentang bagaimana menjaga daya tahan tubuh anak pada masa pandemi.
Kita akan bacakan pertanyaannya yang sudah diajukan melalui media sosial CNN Indonesia.
Ini dia yang pertama dari Instagram @cnnindonesia TV dari nur.dinhafiz69.
Selamat sore, dok.
Mau tanya, suplemen apa sih yang aman untuk dikonsumsi?
Oke, ini terkait untuk menjaga daya tahan tubuh atau imunitas tubuh dari seorang anak dalam masa pandemi seperti saat ini.
Sebetulnya dari berbagai penelitian yang sudah ada, tidak ada satu suplemen yang direkomendasikan yang dikatakan ini bisa secara signifikan lebih baik dibandingkan dengan zat-zat lain gitu ya.
Untuk meningkatkan daya tahan tubuh anak.
Secara general, rekomendasi yang diberikan adalah berikan nutrisi yang seimbang dan bervariasi.
Kalau ini sudah diberikan dengan baik, maka tentu tidak membutuhkan suplemen dan selain itu juga ada beberapa hal yang perlu dipatuhi atau ada yang beberapa hal yang perlu diingat.
Salah satunya adalah dengan menjaga kualitas tidur, kemudian juga dengan melakukan aktivitas fisik sesuai dengan usia, dan jangan lupa untuk menjaga kebersihan dengan hygiene, sanitasi.
Ini adalah hal-hal yang bisa kita lakukan supaya anak-anak kita daya tahan tubuhnya optimal.
Suplemen karena seperti yang dikatakan ya bahwa diet yang seimbang, yang bervariasi, ini dapat memenuhi kebutuhan nutrisi baik makronutrien maupun mikronutrien, dan ini sebetulnya sudah cukup sekali untuk meningkatkan daya tahan tubuh anak.
Baik, ini berarti terkait dengan pertanyaan kedua nih dok yang sempat bertanya juga tentang bagaimana dosis ya.
Saya akan coba bacakan terlebih dahulu.
Ada pertanyaan dari Sofyan al Sharif yang bertanya bagaimana cara memilih suplemen vitamin yang baik dan sesuai anjuran dokter.
Dan berapa dosisnya.
Berarti bisa dipastikan bahwa tidak dianjurkan untuk memberikan suplemen tambahan ya dok ya bagi anak-anak.
Nah ini kalau persisnya ini di usia berapapun dok atau seperti apa dok?
Sebetulnya sampai dengan usia, kan anak itu definisinya sampai usia 18-19 tahun gitu ya.
Nah, anak-anak ini apabila kita memang sudah memenuhi kebutuhan nutrisinya dengan diet yang seimbang dan bervariasi,
Itu kebutuhan vitamin seperti vitamin C, kayak misalnya gini deh.
Vitamin C untuk anak usia 1 sampai
Tahun itu sekitar kebutuhannya 40 mg.
Dan 40 mg ini sebetulnya dapat terpenuhi dari makanan sehari-hari.
Gram jeruk aja 53 miligram kandungannya.
Atau 100 gram jambu itu mengandung 228 mg vitamin C.
Jadi kalau itu sudah terpenuhi, nggak perlu lagi suplemen yang lainnya.
Jadi yang justru harus diperhatikan adalah kadar kebutuhan dari kandungan gizi suatu zat begitu.
Dan kita penuhi dengan mengonsumsi makanan-makanan sehari-hari ya dok ya.
Tanpa harus memberikan suplemen tambahan.
Bisa ditemui tadi dinyatakan bahwa misalnya 100 gram jeruk, 100 gram jambu begitu ya dok ya.
Itu udah cukup banget ya.
Baik kalau gitu.
Kita ke pertanyaan selanjutnya nih dok.
Yang bertanya tentang kaitannya juga dengan ASI nih dok ya.
Ada Botutihe 92 yang bertanya.
Bagaimana dengan bayi yang berusia di bawah 2 tahun?
Apakah perlu diberikan suplemen nih dok?
Tapi karena dia tidak diberi ASI.
Bagaimana caranya memastikan kemudian bayi tersebut sehat, dok?
Jadi kalau tidak diberikan ASI, maka sebetulnya ada alternatif kedua terbaik.
Yaitu diberikan ASI perah.
Kalau itu tidak memungkinkan, maka bisa diberikan susu formula yang sesuai dengan usia.
Ini harus terpenuhi dari makanan cair berupa ASI atau berupa susu formula.
Jika ASI tidak dapat diberikan, maka kembali lagi susu formula adalah pilihan alternatif yang bisa diberikan.
Jadi nggak perlu suplemen juga.
Pastikan aja bahwa proporsi makanan padat yang ada ini dipenuhi dari menu yang seimbang dan bervariasi.
Serta minuman cairnya bisa atau makanan cairnya bisa dipenuhi.
Kalau tidak bisa lewat ASI, bisa lewat ASI perah.
Bisa juga lewat susu.

Kalau tadi kan dokter Meta sudah menjelaskan berbagai hal.
Tentang asupan ya dok ya.
Berupa makanan yang bisa diberikan kepada anak-anak untuk menjaga daya tahan tubuhnya.
Selain memperhatikan asupan yang kita berikan kepada anak.
Apalagi ya dok yang sebaiknya dilakukan untuk memastikan bahwa daya tahan tubuh anak ini tetap optimal begitu dok?
Terutama di masa pandemi seperti saat ini.
Lengkapi status imunisasi anak.
Jadi kan anak ini punya jadwal imunisasi.
Itu lengkapi terlebih dahulu.
Walaupun sekarang masih belum ada ya imunisasi yang spesifik untuk COVID.
Tapi kan ada banyak jadwal imunisasi lain.
Ini lakukan dulu, lengkapi terlebih dahulu.
Kemudian selalu lakukan perilaku hidup bersih dan sehat.
Kemudian juga selalu kalau misalnya orang tuanya pergi ke mana-mana.
Jangan lupa gunakan masker.
Kemudian physical distancing.
Kalau untuk anak-anak nggak perlu-perlu amat.
Nggak perlulah keluar rumah gitu.
Lalu jangan lupa juga untuk pastikan bahwa kualitas tidur baik.
Masa pandemi seperti saat ini.
Sekolah online kadang pola tidur udah acak-acakan gak karuan gitu.
Padahal tidur yang baik.
Yang berkualitas dengan jumlah atau durasi yang cukup.
Ini sangat penting untuk menentukan daya tahan tubuh.
Dan yang terakhir adalah dengan melakukan aktivitas fisik sesuai usia.
Harus ada setiap harinya.
Baik, itu tadi tips-tipsnya yang harus dilakukan untuk selalu menjaga daya tahan tubuh anak.
Terutama di masa pandemi seperti ini.
Terima kasih banyak Dr. Meta Herdiana Hani.
Dita. Mbak Mayfri.
Sehat selalu dokter, sampai ketemu lagi. Terima kasih.
Selamat bertugas, dokter.
Baiklah, itu tadi pembahasan kita dengan Dokter Meta terkait dengan bagaimana cara menjaga kesehatan anak.
Terutama di masa pandemi.
Nah, bagi Anda yang masih memiliki pertanyaan terkait pandemi COVID-19,
Jangan khawatir karena Anda masih bisa mengirimkan pertanyaan dengan mention akun Twitter kami.
Dan komentari juga unggahan kami di laman CNN @cnnindonesia TV.
Dengan menambahkan tagarnya, jangan lupa hashtagnya warganet kepo COVID-19.
Dan untuk minggu besok.
Kami akan mengangkat tema.
Bagaimana sih caranya untuk bisa cermat melihat peluang dan memulai bisnis pada masa pandemi?
Akan ada narasumber Yohanes Pauli.
Yang ini merupakan business coach ya.
Yang sudah tersertifikasi kelas dunia.
Akan ada rekan saya Fani Maniar yang akan bertanya langsung.
Jadi bagi Anda yang masih kepo,
Langsung menuju ke laman Instagram dan juga Twitter CNN Indonesia TV.
Dan berikan pertanyaan Anda di sana.